Gimana? Kuenya udah.
Saya kasih ke Kiki. Saya nggak makan.
Kuenya. Udah gak usah manyun lagi. Baikan ya.
Baikan. Papa sakit banget. Nak. Tolong kamu rasain.

Papa mau kamu jadi orang yang lebih baik.
Papa mau bangga sama kamu.
Papa gak mau kamu hidup dengan perasaan berdosa.
Atas perbuatan yang kamu lakukan.
Papa mau kamu hidup tenang.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh

Aku.

Aku
hal itu tapi harga sepuluh rupiahucha
Bandelnya nggak hilang ya.
Kan udah bilang sama kakak kan?
Kalau mau keluar izin dulu.
Kue yang tadi kamu bikin.
Kenapa sih kepo banget?
Kamu kasih ke mantan kamu ya si Jason itu?
Ngapain ngasih ke Jason?
Apa dia punya cowok baru?
Eh, sini, dengerin saya dulu.
Untuk berterima kasih sama saya.
Karena saya udah nolongin dia kemarin.
Kita makan sama.
Kamu aja makan sendirian.
Nikmatin kue itu, Mas, sendirian.
Lagi pula.
Dari siapa sih yang ngasih?
Aku kan gak dikenalin.
Apa karena tadi Mas Al ketemu cewek?
Ada huru hara besar ini.
Mas Al selingkuh ya?
Al selingkuh ya?
Sembarangan kok.
Kiki ndak ulang tahun.
Gak usah marah-marah, Mas.
Ada-ada aja sih si Andin.
Adiknya Angga apa coba yang dicemburu?
Kenapa ngelamun mukanya ditekuk kayak gitu?
Saya ngomong ya, dijawab dong.
Gak usah mikirin aneh-aneh deh.
Masa cemburu sama adiknya?
Angga.
Adiknya Angga cuma ngasih kue.
Besok saya ajak kamu ke rumahnya Angga.
Kenalan sekalian sama adiknya Angga.
Sekalian biar si adik Angga tuh tahu kalau saya udah punya istri.
Udah gak usah ngambek-ngambek lagi, ya.
Terus kuenya gimana?
Kuenya udah saya kasih ke Kiki.
Udah gak usah manyun lagi.
Saya sama Rena kalau lagi marahan suka begini, baikan nggak?
Senyum dong. Satu. Tapi dia cantik ya.
Udah ya, nggak usah dibahas ya.
Baik kan gue, Rick?
Jauh-jauh ke sini bawain lu pizza.
Gue tahu lo pasti lagi kelaparan.
Kok tiba-tiba perut gue gak enak ya?
Gue tinggal ke toilet dulu ya.
Katanya lo lagi deket sama cewek ya?
Lo kenal udah lama?
Kenal di mana, Ki?
Lo tau gak dia tinggal di mana?
Gue cuman kayak pernah ketemu gitu.
Tapi gue lupa ketemu di mana.
Di mana ya aku pernah ketemu sama Elsa?
Kok aku jadi penasaran?
Mirna, tolong siapin makanan buat Rena.
Ncus siapin makannya dulu.
kita ke ruang makannya sih seteba aja